Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Report.
Terdakwa Hendra Kurniawan mengaku perintah mengamankan CCTV di Kompleks Polri Duren 3, Jakarta Selatan.
Merupakan arahan dari Ferdy Sambo yang harus dilaksanakan.
Inilah jawaban Hendra saat ditanya tim jaksa penuntut umum soal peristiwa tembak-menembak dua polisi.
Dan laporan tentang pelecehan yang terjadi di rumah Sambo.
Tetapi yang diamankan malah CCTV di kompleks rumah dinas Polri.
Hal ini mencuat dalam persidangan lanjutan di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan. Menurut tiga saksi tersebut di bilik
Dengan terdakwa Irfan Widianto yang dimulai sejak Jumat pagi.
Saat dicecar JPU, Hendra Kurniawan kembali menyatakan tugas mengamankan CCTV kompleks. Bharada E, Rizal, terus juga Kuat
Merupakan perintah dari Ferdy Sambo yang saat itu menjabat Kadiv Propam Polri. Situ bicara, kemudian
Alasan pertanyaan ini diajukan adalah tim JPU merasa janggal.
Karena laporan tembak-menembak antara Yosua dan Richard.
serta laporan pelecehan yang terjadi di rumah sambo
Laporan pelecehan terjadi di dalam rumah.
Tetapi Hendra dan timnya mengamankan CCTV di kompleks tersebut.
Hendra yang menjadi saksi mahkota terdakwa Irfan Widianto mengaku.
Mengamankan CCTV untuk mendukung percepatan proses penyelidikan.
Oleh tim Polres Jakarta Selatan.
Selain itu, ia menyebut saat mendapat arahan dari Sambo, Tidak bisa menjaga
Tidak menduga CCTV berkaitan dengan peristiwa penembakan Yosua pada 8 Juli.
Terjadinya tembak menembak itu di dalam rumah.
Diduga terjadi pelecehan juga di dalam rumah.
Apa urgensinya saksi memerintahkan untuk mengambil di komplek di luar?
Memang saksi tadi mengatakan di dalam sudah pihak Polres.
Tapi apa urgensinya?
Ada perintah, ada arahan, berarti ada tujuan dong.
Bukan semata-mata karena di dalam sudah ada yang mengambil.
Mengambil di luar.
Apa tujuannya mengambil di luar itu?
Itu kan bentuk perintah dari Pak FS.
Mungkin untuk mendukung apa yang kejadian itu.
Tapi kenapa itu diperintahkan Sambo untuk diamankan?
Saya tidak pernah.
Tidak tahu, tidak pernah tahu.
Tapi menurut saya itu masih dalam rangkaian penyelidikan Biro Paminal.
Kan saudara sudah tahu ada peristiwa tanggal 8.
peristiwa tanggal delapan saya tahu
Tapi kan semua juga memang peristiwa tanggal 8 itu saksi-saksi kita periksa semua.